Memang betul, kalau Mbak Sophia ingin menikah dengan Pak Haji, maka Mbak ada kesempatan mengambil anak.
Mbak dari mantan suami. Alhamdulillah. Terima kasih. Sofia, Makmun nih dulu murid ngajinya Kak Usin.
Cuman yang paling pengal. Teman-teman lu yang pengal-pengal tuh pada jadi pengacara.
Semua ya gue denger ya. Ah, Pak Haji, jangan diingat-ingat ya Pak Haji. Mamun jadi malu nih.
Bukan, dia memanggil-manggil Eva Braun, kekasih hatinya. Nah, sekarang abang tahu nggak?
Diingat oleh seorang pemimpin seperti Nabi Muhammad SAW menjelang.
Akhir hayatnya. Bini-bininya.
Bukan. Anak-anaknya. Bukan. Jadi apa aja dong? Umatnya. Di saat beliau menghadapi sakitnya sakaratul maut.
Beliau masih sempat memikirkan nasib umat.
Sepeninggal dirinya. Nah, itulah jiwa pemimpin yang sejati yang telah dipandu oleh akhlak Al-Quran.
Udah siap, Bang? Oke. Oke.
Cang, ini kok kantor camat begini banget, sederhana benar.
Ya emang gue butuhnya cuma segini.
Masa mesti gue taruh mobil di situ?
Eh, tumben lu datang nemuin gue.
Ini ada urusan dinas apa urusan pribadi lo?
Pribadi, Cang. Warga Hapit ada masalah.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Apa-apaan nih, Cang? Masya Allah, mau ngajak berantem?
Seragam gue, lampu, AC, itu semuanya fasilitas dari negara buat ngurusin urusan negara.
Nah, karena lu datang kemari bawa urusan pribadi.
Ya.
Gue layanin lu pakai barang-barang pribadi gue.
Encang keliwat serius nih.
Korupsi itu dimulai dari yang kecil-kecil.
Nah, gua aja masih merasa kagak enak berdiri di atas ubin kantor buat ngurusin urusan pribadi lu.
Ada urusan apa?
Udah, sekarang begini aja.
Ntar saya ke rumah Encang biar lebih asik.
Memang betul kalau Mbak Sophia ingin menikah dengan Pak Haji.
Maka Mbak ada kesempatan mengambil anak Mbak dari mantan suami.
Alhamdulillah. Terima kasih.
Ya, Makmun nih dulu murid ngajinya Kak Husin, cuman yang paling pengal.
Teman-teman lo yang bengal-bengal tuh pada jadi pengacara semua ya gue denger ya.
Ah, Pak Haji, jangan diingat-ingat ya, Pak Haji.
Paman jadi malu nih.
Oke, Pak. Kita mulai sekarang.
Pertama tama harus ada jaminan ekonomi yang layak.
Maaf Pak Haji, profesi Pak Haji apa?
Profesi, maksud saya pekerjaan.
Itu tadi pengurus masjid.
Pak Haji, maksudnya Pak Haji itu pedagang atau pegawai?
Ya enggak. Ya.
Udah Mun, tulis aja gue kepala merbot.
Aduh, Pak Haji, maksud saya profesi yang menghasilkan uang untuk nafkah.
Mun, lo denger ya.
Gue dapat gaji tetap dari masjid.
Gua naik haji dari masjid.
Gue ngutangin orang-orang yang perlu duit, bayar zakat, infak, sodako, semua dari masjid.
Nyekolin anak-anak gue sampai ke Amerika dari masjid.
Tapi kriteria itu tidak ada di sini, Pak Haji.
Saya butuh data profesi Pak Haji untuk melengkapi berkas kita ke pengadilan.
Gue makan minum dari situ.
Buku apa sih yang lo baca itu?
Lu cetakan yang keberapa nih?
Kitab kuning lu baca tuh.
Nggak bermodal lo, buku lo.
Gimana sih? Punya gaji tetap aja pada bingung, saya mau kagak punya gaji. Gimana, Mbak? Kita sedang menghadapi masalah.
Jadi belum bisa terlaksana dong?
bukan bukan bukan
kita sedang menghadapi masalah yang agar agar
belum bisa terlaksana dong

jangan disini deh
kelamaan disini nanti aku merimbang
Kok cuma ngasih bantuan segini sih, Cang?
Ujang kan camat.
Itu juga gue minta jatah belanja bini gua.
Asal lu tahu lo.
Waduh, camat miskin.
Lu jangan jadi provokator lu.
tentang yang kamu

Bahan, Bang.

Ini beras tetap dari karung gue.
Lu jangan sekali-kali menghardik anak yatim.
Saya bukan anak yatim, Pak. Orang saya masih punya ibu.
Bukan begitu, Pak Camat.
Nih anak ngambil yang bukan haknya. Saya kagak redo.
Iya, tapi apa artinya beras tumpahan begitu?
Lu sumbangnya juga kagak rugi.
Buat makan sama ibu saya.
Gua ambil sekarung bakal dia.
Katanya nggak punya duit lagi.
Ngutang, boleh kan?
Boleh, Pak Camat, boleh.
Mat.
Alhamdulillah dah.
Ada apa ini?
Hadiah beras, Bu, dari Pak Camat.
Kulinya mirip Pak Camat ya?
Emang itu Pak Camat.